Pandemi membuat ribuan warga kini harus puas bersilaturahmi secara digital.
Cara baru Lebaran via online ini pula yang dijalani Rajif, salah satu mahasiswa asal Kabupaten Langkat, Sumatera Utara yang tengah menimba ilmu di Malaysia.
Di hari Lebaran ini kami menghubungkannya dengan orang tuanya di Langkat dan sang adik yang juga tidak bisa mudik dari Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur.
Dan langsung kita sapa mereka yang sudah terhubung bersama CNN Indonesia News Hour Lebaran via Zoom.
Halo Mbak Ratu.
Iya, apa kabar semuanya, Ibu, Bapak, dan adiknya Rajif?
Idul Fitri.
Ini jadi semua berpisah begitu ya. Seperti apa kondisinya? Coba Rajiv bisa bercerita sedikit di Malaysia ini seperti apa sekarang kondisinya?
Baik, terima kasih Mbak Ratu. Secara umum kondisi di Malaysia sebenarnya sekarang masih memasuki fase PKPB atau biasa disebut dengan Perintah Kawalan Pergerakan.
Dan saat ini juga masih berlangsung di durasi tersebut.
Hingga akhir tanggal 9 Juni 2020.
Dan ini juga berdampak kepada saya selaku mahasiswa yang kemudian tidak diizinkan ke mana-mana, lebih disarankan untuk stay di rumah.
Dan juga dengan keterbatasan flight yang sangat banyak juga mengikuti arahan pemerintah, sehingga saya tidak bisa kembali ke Indonesia.
Dan tentu saja saya harus patuh dengan arahan oleh pemerintah tersebut dan tidak nakal seperti itu.
Nah, keseluruhan kita mahasiswa Indonesia yang ada di Malaysia aman.
Kita semua juga kemudian memiliki kesempatan untuk berkumpul, namun tetap dengan jumlah yang terbatas.
Baik, sementara itu bagaimana kemarin ada beberapa warga negara Indonesia juga mahasiswa begitu pelajar yang bisa pulang ke sini begitu beberapa.
Rajif tidak ikut juga ingin menggunakan surat seperti itu untuk pulang ke Indonesia?
Baik, sebenarnya mengenai untuk apakah kita ingin pulang atau tidak, secara pribadi saya memang sangat ingin pulang, Pak.
Tapi jika melihat apakah nantinya saya akan berisiko atau tidak menjadi carrier.
Bagi virus ini, itu yang menjadi pertimbangan saya.
Sehingga daripada saya nantinya yang bertujuan baik ingin silaturahmi kepada kedua orang tua saya.
Namun the worst case-nya, saya malah membawa virus corona ke keluarga saya.
Maka saya memilih untuk tidak pulang daripada nanti justru menjadi hal yang buruk kepada keluarga saya.
Bukti rasa cinta saya kepada mereka adalah dengan tidak mudik tahun ini dan dengan standby di tempat saya sekarang.
Yakni di Kuala Lumpur saja.
Baik, luar biasa.
Mumpung ini sekarang sedang berkumpul melalui

Adik juga serta ibu dan bapak, ada yang mau disampaikan? Silakan.
Ya, untuk ayah, mama, ada putri di situ, Habib dan Alang Edo yang di Ponorogo.
Saya sebagai anak yang paling tua barangkali banyak sekali kesalahan ya, Mak.
Dan saya udah hidup 27 tahun dan ini adalah pertama kalinya saya Idul Fitri tidak bisa mencium tangan ibu dan ayah saya.
Siapa sih yang nggak sedih? Pasti sedih. Siapa sih yang nggak kehilangan? Pasti merasa kehilangan.
Tapi di samping itu semua, saya merasa bahwa kita silaturahmi juga tidak pernah terputus.
Kita punya akses internet yang cukup baik dan alhamdulillah kesemuanya tetap berjalan dengan lancar.
Kalau memang masalah siapa yang paling ekspresif, ayah dan ibu saya memang tidak tipikal orang yang langsung ekspresif menunjukkan rasa sayangnya.
Tapi saya sadar dan saya paham mereka adalah orang tua yang kemudian pasti rindu dan pasti.
Ada rasa keinginan untuk bertemu dengan anaknya.
Tapi dengan keterbatasan dan suasana pandemi, maka tidak mungkin juga kita ingin memaksakan ingin bertemu mereka.
Dan sekali lagi mama, ayah, dan semuanya, mohon maaf lahir batin kalau ada kesalahan.
Semoga Idul Fitri tahun ini bisa lebih berkah dengan kita menjaga jarak seperti itu, Mbak.
Iya, Ibu, Bapak ada yang mau disampaikan melalui Zoom ini dengan kedua anaknya?
Iya, ada, Mbak.
Ini kami merasakan raya ini tidak lengkap seperti biasanya kan.
Biasanya kami bisa berkumpul bersama-sama, tapi karena satu hal, kita anggaplah ini musibah.
Kami hanya bisa menahan diri saja sembari memohon kepada Allah.
Mudah-mudahan ya anak kami di luar negeri yang menuntut ilmu, mudah-mudahan Allah berikan kesehatan.
Kemudian kami juga sini dalam keadaan sehat.
Dan kita sama-sama berharap mudah-mudahan virus corona ini bisa berakhir dan kami dapat berkumpul kembali pada acara-acara yang lain, begitu saja.
Amin, alhamdulillah Pak.
Dan untuk yang di Ponorogo, Muhammad Ridho, silahkan seperti apa saat ini kondisinya di Ponorogo? Karena kita tahu di Jawa Timur ini termasuk juga zona merah.
Pak Ratu, ini saya masih berada di Ponorogo.
Dikarenakan Ponorogo ini kemarin kan baru terdeteksi bahwasanya ada 8 orang yang terkena positif COVID-19.
Maka saya selaku mahasiswa di sini sekaligus guru di Pondok Gontor.
Maka saya lebih memilih stay di sini untuk jaga-jaga dan agar keluarga di rumah juga sehat.
pada saya pulang kembali ke rumah
Pada saya pulang kemudian membawa penyakit seperti itu.
Makanya saya tetap stay di Pondok Modern Gontor untuk ya sekaligus membantu pondok.
Sekaligus juga walaupun di sini juga saya banyak kerjaan juga.
Namun tentunya kalau perasaan rindu ingin pulang, tentunya dari sebelumnya saya juga ingin sekali pulang.
Berkumpul dengan keluarga kembali, dengan kakak saya yang di Malaysia juga.
Karena memang baru Idul Fitri ini kedua kalinya saya tidak pulang.
Karena dikarenakan ya kondisi yang kurang kondusif seperti ini.
Maka tetap saya harapkan untuk keluarga di rumah, kakak saya yang di Malaysia tetap sehat selalu.
Dan agar seluruh warga Indonesia tetap menjaga diri, tetap stay di rumah.
Kalau memang tidak perlu pulang, tetap stay, saran saya tetap stay di rumah.
Untuk menjaga keluarga dan kerabat.

Baik, semoga ini juga bisa menjadi pengingat.
Bagi seluruh masyarakat Indonesia begitu ya untuk tidak mudik.
Terima kasih semuanya yang di Malaysia.
Muhammad Rajif Sharif, Ketua PPI Malaysia.
Dan juga ada adiknya Rido Irham.
Dan juga Bapak Ibu yang berada di Langkat, Sumatera Utara.
Terima kasih, selamat Idul Fitri.